Bagi Anda yang berkunjung ke Yogyakarta saat bulan Ramadan, singgahlah ke Kampung Kauman.
Di sini, Anda akan menemukan sebuah kudapan yang hanya ada saat bulan Ramadan, namanya kicak.
Kicak terbuat dari ketan, parutan kelapa, nangka, daun pandan, dan gula.
Proses pembuatannya cukup mudah.
Aduk semua bahan tersebut, kemudian kukus selama kurang lebih 30 menit.
Setelah matang, kicak kemudian didinginkan terlebih dahulu, kemudian bungkus dengan daun pisang dan kertas pembungkus, dan kicak siap disajikan.
Tidak ada yang tahu pasti asal mula nama kicak ini.
Bagi warga Kampung Kauman, mereka mengenal kicak ini sebagai kuliner khas Ramadan lantaran hanya muncul saat bulan Ramadan.
Karena saya itu makanan kecil ya, makanan waktu saya kecil juga sering membeli makanan-makanan seperti ini.
Jadi kalau puasa itu jadi inget terus loh.
Karena juga di Kauman ini kan ada kakak saya, jadi ciri khasnya Ramadan. Jadi kalau anu apa?
Membeli makanan-makanan tradisional yang seperti ini. Ini enak, Mas.
Adalah Mbah Wono, seorang warga Kauman yang telah membuat kicak ini pada tahun 1950 silam.
Kini, usahanya diteruskan oleh sang putri, Walidah.
Walau kini sudah banyak orang yang ikut membuat dan menjual kicak,
Namun kicak Mbah Wono tetap menjadi buruan warga yang mencari kicak khas Kampung Kauman.
Saat bulan Ramadan, dalam satu hari rata-rata Walidah bisa menjual puluhan kicak.
Kalau ada yang pesan ya dibikinin, kalau nggak 2 bulan.
Ramadan nggak ada makan.
Kilo ketan seharinya.
Satu kilonya itu ada 13 bungkus.
Harga satu bungkus kicak ini cukup terjangkau, yakni
Rasanya yang manis, legit, pas untuk menemani buka puasa sekaligus bernostalgia kuliner masa kecil.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.